Kita beralih ke informasi lain.
Selain merusak rumah dan sejumlah fasilitas umum,
Banjir di sejumlah wilayah di Yogyakarta.
Juga mengakibatkan operator wisata gua merugi.
Selama 3 hari, para operator ini tidak melayani wisatawan.
Karena gua yang mereka kelola yang juga tergenang air.
Informasi ini sekaligus menutup jumpa kita di CNN Indonesia.
Dan saya Iqbal Kurniadi. Mohon.
Pamit undur diri, terima kasih Anda sudah bersama kami. Sampai jumpa. Wisata Goa Pindul adalah salah satu tempat wisata yang merasakan dampak banjir.
Debit airnya juga dipengaruhi curah hujan. Saat hujan deras mengguyur Gunung Kidul dan wilayah lain di daerah istimewa Yogyakarta, ketinggian air di sungai bawah tanah Gua Pindul juga turut naik.
Bahkan pada Selasa sore ketinggian air menutup mulut goa.
Kapasitas cancel cukup banyak, Mas.
Misalnya, saya contohkan aja hari ini ada yang di operator 4.
Ini cancelnya sekitar 600-an.
kurang lebih enam ratus
600, kemudian di operator 2 ada juga beberapa grup.
Secara signifikan data memang belum masuk ke kami.
Tapi yang jelas seperti yang hari ini.
Harusnya masuk 12 bis ini cancel.
Akibat bencana ini,
Pengelola wisata goa merugi hingga ratusan juta rupiah.
Pihak pengelola berencana membuka kembali wisata ini pada Jumat besok.
Namun dengan catatan, hujan deras tidak mengguyur kembali.
Teguh Supriyadi, Yogyakarta.